Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin mengunjungi TKP ledakan Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara pada Sabtu siang.
Ditemani Menteri BUMN Erick Thohir, Ma'ruf meminta depo Pertamina Plumpang direlokasi.
Menaiki mobil golf, Wakil Presiden Ma'ruf Amin melihat TKP ledakan.
Bahkan Maruf sempat berkomunikasi dengan warga dan menanyakan kebutuhan setelah terjadi tragedi ledakan pada Jumat malam.
Ma'ruf memastikan seluruh kebutuhan konsumsi dan lain-lain ditanggung oleh Pertamina.
Menanggapi soal lokasi depo yang bersinggungan dengan permukiman, Ma'ruf juga meminta agar depo Pertamina Plumpang direlokasi.